Tapi kan langkah.
Kamu juga ngebantu, Mit. Gratisan lagi.
Suka sama gambarnya kan? Aku juga.
Ikut senang. Ya, bagus, bagus. Aku suka kamu optimis kayak gitu. Tapi jangan-jangan kalau udah sukses, sudah kamu jadi desainer besar, bayaran

Barusan ngobrol sama siapa, Mit? Kok aku dengar ada suara orang ketawa-ketawa ya di sini?
Kok, Mbak. Tadi aku lagi bercanda sama Vino. Kenapa?

Desain terbaru kita yang rencana.
Yang akan segera kita produksi.
Untuk material kita sudah mempunyai supplier yang pastinya sangat bagus, jadi Pak Ferry nggak usah khawatir mengenai kualitas.
Kualitasnya. Dari segi desain, kita emang sengaja mengkonsepkan seperti ini. Jadi baju-baju kita tidak
Hanya bisa dipakai oleh perempuan yang bertubuh manekin, tapi juga bertubuh. Aku rasa sudah cukup jelas. Jujur, rancangan kamu.
Saya tidak perlu waktu.
Internal dulu dan hasilnya akan segera.
Kami konfirmasi. Saya senang sekali.
Muda yang sangat berbakat seperti Anda. Ya kan? Sukses. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Ya, halo Al. Hai sayang, kamu lagi
dia sangat suka rancangan kamu mit

Aku harus meeting sama klien yang lain. Sorry banget ya. Ya, kamu maklum dong. Ini kan pertama kalinya.
udah sekarang mendingan kamu siap siap deh
Kamu, Mit. Aduh, mudah-mudahan ini jadi start yang baik ya. Amin. Udah, sekarang mendingan kamu siap-siap deh. Mau ke mana?
Aku mau traktir kamu makan di luar.
Udahlah, nggak usah deh, nggak apa-apa.
Udah bawa aja Vinonya.
Kan hitung-hitung sebagai balas jasa lah kamu udah bantuin aku.
Dan karena aku masih belum bisa bayar kamu.
Ya, aku bayarnya pakai traktiran deh.
Bentar ya aku siap-siap.
Gimana ya, Pak?
Polisi bilang belum ada kabar sama sekali tentang Juli.
Padahal udah sekian lama, kok nggak ada perkembangan sama sekali ya?